Sementara itu, Komjen Tito Karnavian yang sudah disetujui DPR untuk diangkat sebagai Kapolri hingga kini mengaku belum memikirkan pengganti Wakapolri yang saat ini dijabat Komjen Budi Gunawan.
Tito juga tak mau berandai-andai dan perlu melakukan diskusi internal.
Sebelumnya Ketua Komisi 3 DPR Bambang Soesatyo sempat mendengar kabar Budi Gunawan akan diangkat menjadi Kepala BIN.
Tito mengaku juga mendengar hal yang sama. Tito enggan berandai-andai soal sosok lain yang mendampinginya sebagai Wakapolri.
Tito menyerahkan prosesnya ke Dewan Kepangkatan dan Jabatan Tinggi, Wanjakti Polri dan Presiden.
Sampai sana. Kan masih ada Pak Wakapolri, Pak Budi Gunawan ya. Ya, tapi kan saya belum tahu waktunya. Saya belum tahu waktunya. Saya mendengar rencana itu, tapi yang jelas sekarang beliau masih dalam posisi sebagai Wakapolri. Saya belum mau berandai-andai karena harus ada diskusi.
Di kalangan internal ada wanjak, wanjakti istilahnya ya. Setelah itu juga ada proses konsultasi dan Bapak Presiden.